Ya, kita mulai. Oke, sip. Dimohon berdiri. Majelis sidang. Silakan duduk kembali. Terima kasih. Dari sana ke sini enggak kedengeran. Enggak kedengeran. Sidang perkara nomor 796 atas.
Nama terdakwa Ferdy Sambo dinyatakan.
Dibuka dan terbuka untuk umum. Saudara Ferdy Sambo sehat?
Hari ini? Baik, silakan.
Pindah tempat duduknya di samping penasihat hukum saudara. Sidang perkara nomor 797 atas nama
Hari ini sampai hari minggu depan, hari Senin, Selasa, Rabu.
Saudara akan ditempatkan secara khusus melalui Zoom.
Karena keterbatasan tempat dan alasan perlindungan dari LPSK.
Siap, Yang Mulia. Terima kasih, Yang Mulia.